Pembahasan rancangan undang-undang pemilu dalam rapat paripurna yang digelar Kamis ini semakin panas.
Rapat paripurna dengan agenda mendengarkan pandangan fraksi ini dihujani interupsi soal presidensial threshold atau ambang batas pencalonan presiden.
Parlemen yang terbelah menjadi dua kubu kemungkinan akan menuntaskan rancangan undang-undang ini melalui mekanisme voting.
Setelah melalui berbagai perdebatan dari lima paket yang sebelumnya muncul, kini sudah mengerucut menjadi dua.
Koalisi partai pendukung pemerintah seperti PD Perjuangan, Golkar, Nasdem, P3, dan Hanura tetap menginginkan presidensial threshold 20 hingga 25% seperti yang tercantum pada opsi paket A.
Amar putusan MK tidak pernah membatalkan pasal 9.
Memiliki sejumlah alternatif di sini.
Ini adalah kesepakatan yang dibuat oleh pansus.
Sekarang kita putuskan.
Tidak ada yang tidak konstitusional kalau tidak.
Tidak ada di sini.
Kalau memang kita tidak setuju, kita bawa ke MK.
Kita JR, tidak ada masalah.
Sedangkan untuk presidential threshold 0% seperti yang tercantum dalam opsi paket B.
Sejauh ini didukung oleh fraksi Partai Gerindra, Demokrat, dan PKS.
Partai Gerindra jelas kita harus di 0%.
Karena tidak dimungkinkan menggunakan threshold pada presiden threshold ya.
Karena presiden threshold berapapun nilainya, 5.
Apalagi itu telah merampok kedaulatan rakyat.
Itulah sebabnya Partai Gerindra mendorong bahwa presidensial harus 0%.
Gerindra berharap voting dilakukan secara tertutup.
Agar semua individu anggota parlemen dapat menyuarakan prinsip yang ada.
2 jam gitu ya.
Fraksi PKB dan PAN masih belum memutuskan akan memilih opsi yang mana.
Namun PAN mengharapkan mekanisme voting dihindari dan tetap melalui musyawarah.
Semua hal yang menjadi keinginan dari semua fraksi yang ada harus bisa diakomodir.
Kalau kamu tanya kecenderungannya ke mana, saya kira saya nggak bisa sampaikan kecenderungannya ke mana.
Tapi tentu kecenderungannya pada opsi yang bisa mengakomodir semua keinginan yang ada dari seluruh fraksi.
Yang ada di DPR RI. Nah, itu sebabnya saya bilang dari tadi, musyawarah adalah cara yang paling baik.
Setelah melalui pembahasan panjang, rancangan undang-undang pemilu memang sudah seharusnya segera diketok palu.
Sebab jika kembali molor, sudah pasti rangkaian tahapan pesta demokrasi akan ikut terganggu. Sebelum memangku jabatan
Agus Firmansyah, CNN.
Ya, malam ini akan menjadi penentu apakah dalam pemilihan presiden 2019 mendatang.
Setiap partai politik peserta pemilu bisa langsung mengusung calon presidennya karena tanpa adanya ambang batas.
Ataukah sebaliknya, partai politik harus memiliki syarat tertentu perolehan suara sebelum mengusung calon presiden?
Benarkah voting untuk substansi kali ini tepat digunakan?
Mengingat sebagian pihak meyakini bahwa hal ini adalah soal konstitusional dan tidak konstitusional.
Kami mengulasnya malam ini dengan Didi Irawadi yang merupakan Wasekjen Partai Demokrat.
terima kasih sudah hadir
Kemudian ada Titi Anggraini, Direktur Eksekutif.
Perludem. Selamat malam.
selamat malam mas indra
terima kasih sudah hadir
Dan juga Eko Sulistyo yang merupakan Deputi Bidang Komunikasi Politik Kantor Staf Presidenan.
Selamat malam, Mas Eko.
Dan dari gedung DPR RI, Viva Yoga Mauladi yang merupakan anggota DPR dari fraksi Partai Amanat Nasional.
Selamat malam, Bang Viva.
Selamat malam Mas Indra, Maulana.
Baik, Pak Viva, sekarang saya mulai dari Pak Viva.
Terlebih dahulu, sepertinya informasi terbaru dari gedung DPR ini kalau beberapa fraksi yang lain sudah menentukan sikap antara opsi A, opsi B begitu.
Justru PAN ini yang belum ketahuan. Ini sebenarnya apa arah dari PAN ini?
Jadi gini, dari hasil rapat pengambilan keputusan pertama antara pansus dengan pemerintah telah ditetapkan ada 5 paket atau 5 opsi.
Kemudian di rapat paripurna pada hari ini di bawah dan telah disepakati berdasarkan lobby tadi.
Ada beberapa hal yang sudah sepakat dari seluruh fraksi.
Yang pertama soal sistem pemilu.
Sistem pemilu adalah sistem proporsional daftar terbuka berdasarkan suara terbanyak.
Kemudian yang kedua adalah soal parliamentary threshold.
Parliamentary threshold adalah sebesar 4%.
Kalau pada pemilu 2014 adalah 3,5%.
Ya. Kemudian yang ketiga.
Distrik magnitude atau alokasi kursi perdapil untuk DPR RI.
Sampai 10 kursi perdapil untuk DPRD provinsi kabupaten kota.
Sampai 12 kursi per dapil.
Sekarang tinggal dua.
Yaitu soal formula penghitungan suara menjadi kursi dan soal presidensial threshold.
Ini sedang kita melakukan lobby-lobby antara fraksi bersama pemerintah.
Pan menginginkan bahwa forum pengambilan keputusan di rapat paripurna.
Berdasarkan kepada musyawarah mufakat.
Tidak usah voting dulu gitu.
Karena dari beberapa lobby ternyata menghasilkan sesuatu yang sangat bagus ya.
Ada 3 pasal yang bisa diselesaikan dan itu berdasarkan kepada musyawarah mufakat.
Pan menginginkan masih ada dua hal lagi yang akan kita lobikan pada malam hari ini.
Kita upayakan agar bisa musyawarah mufakat, tidak usah voting.
Karena kita akan coba lihat dulu bagaimana sebenarnya yang dimaksud opsi A dan opsi B ini.
Apa saja isi yang dicantumkan dalam opsi A dan opsi B berikut ini.
Kalau opsi A itu presiden.
Baik, kami tadinya mau munculkan infografis, tapi ternyata ada kendala teknis sedikit.
Baik, kita sebutkan saja paket.
Kalau opsi A itu ya.
Kalau opsi A, Presiden.
Kemudian untuk formula penghitungan suara menjadi kursi.
Opsi A berdasarkan kepada divisor varian sunlight murni.
Kemudian B itu adalah berdasarkan kepada metode kuota hari.
PAN menginginkan untuk formulasi penghitungan suara berdasarkan kepada PAN untuk penghitungan kursinya berdasarkan kepada kuota hari. Ada di tengah-tengah itu ya, PAN ya?
Karena sejak tahun 1955 kita mengadakan pemilu sampai pemilu 2014 kita ini mengadakan, melakukan metode kuota dengan berbagai varian.
Untuk pemilu 2014 kita melakukan penghitungan konversi suara menjadi kursi.
Adalah menggunakan metode.

Kemudian satu hal lagi soal presidensial threshold.
Posisi PAN tetap berdasarkan pada perspektif yuridis konstitusional.
Berdasarkan kepada putusan MK nomor 14 tahun 2013 yang menyatakan bahwa penyelenggaraan pemilu legislatif dan pemilu presiden dilakukan secara serentak.
Maka sebenarnya sudah tidak relevan lagi penggunaan pemberlakuan presidensial threshold.
Tetapi berarti bukankah ini sudah tergambar dalam opsi B sebenarnya?
Sehingga sikapnya kan sudah kemudian.
Apakah ini kemudian perubahan sikap terbaru dari PAN?
Bahwa ini setuju dengan opsi B.
Depan tetap berdasarkan kepada penegakan yuridis konstitusional.
Itu adalah merupakan pandangan politik dari Partai Amanat Nasional.
Karena kita membuat merancang undang-undang ini.
Harus berdasarkan kepada konstitusi.
Ya, artinya kemudian kalau yang diinginkan.
Beberapa hal tadi yang diinginkan oleh PAN.
Misalnya dengan tanpa ambang batas.
Merujuk pada putusan MK.
Lalu kemudian metode konversi suara itu adalah kuota hari.
Ini kan berarti kan sebenarnya gambaran dari opsi B.
Apakah ini kemudian tidak bergabung saja dalam
Keputusan untuk voting.
Kenapa masih memikirkan untuk musyawarah lagi?
Ya, kita tawarkan.
Apakah dengan pendekatan seperti itu bisa dilakukan musyawarah mufakat?
Apabila dalam batas waktu tertentu.
Dan dalam titik tertentu.
Tidak bisa ada kata mufakat.
Ya, kita akan menyelesaikan sesuai dengan mekanisme demokrasi.
Melalui pengambilan keputusan dengan voting.
Informasi tentang 10 sampai 15.
Yang informasinya sempat akan diambil oleh PAN.
Mungkin nanti klarifikasi oleh Bang Viva.
Apakah ini hasil lobby dari Demokrat semalam?
Demokrat bertemu dengan PAN.
Kemudian akhirnya keputusan seperti yang disampaikan oleh Bang Viva malam ini.
Kalau Demokrat sampai malam ini tetap.
Jadi sebenarnya secara prinsip. Oke, Mas.
Bentar Mas Viva, kita akan konsisten bahwa Didi dulu.
Sampai malam ini kita konsisten tidak ada presiden.
Apa namanya, ambang batas parlemen.
Ambang batas pemilihan presiden.
Karena jelas itu bertentangan dengan konstitusi.
Dan kita sangat taat pada putusan MK dan taat hukum.
Oleh karenanya kalau ada ambang batas ini kan jadi aneh sekali.
Yang jadi dasar pemilu yang mana?
Karena ini kan dilakukan serentak.
Jadi Partai Demokrat sampai malam ini sikapnya dan akan konsisten.
Tidak ada ambang batas.
Dalam pemilihan presiden.
Untuk pencalonan presiden begitu.
Nah, tapi ketika sempat ada isu bahwa ada beberapa partai.
Yang awalnya menginginkan tanpa ambang batas.
Itu benar Demokrat kemudian langsung melakukan lobby lobby kepada partai.
Saya katakan tadi, kan putusan MK jelas ya. Putusan
Dan logika akal sehat juga jelas.
Kalau ada ambang batas, apa gunanya pemilu serentak?
Pemilu serentak kan jelas serentak yang jadi dasarnya acuannya.
Jadi.
Maksudnya Demokrat tidak perlu lagi melakukan lobby lobby untuk meyakinkan.

Lobby-lobby ya biarkan berlangsung.
Lobby yang di luar paripurna misalnya.
Tidak di gedung DPR ini.
Di parlemen adanya lobby-lobby hal yang biasa.
Ya, yang tanpa ambang batas itu.
Oke, baik. Saya kembali ke Pak Viva terlebih dahulu.
Karena memang harus segera memulai kembali begitu ya.
Sidang di paripurna.
Bang Viva, ini kami mendengar informasi bahwa.
Fraksi-fraksi termasuk mungkin PAN begitu ya yang.
Yang mengusung tanpa ambang batas untuk pemilihan presiden.
Akan mengancam walk out.
Dan kalau memang dipaksakan kemudian mekanisme pengambilan keputusannya dengan voting.
Benarkah demikian, Bang Viva?
Tidak ada ancam mengancam.
Karena PAN tetap taat pada mekanisme.
Dan peraturan yang ada.
Sesuai dengan mekanisme demokrasi.
Kalau kemudian kata musyawarah mufakat tidak bisa.
Maka dilakukan pengambilan keputusan.
Berdasarkan suara terbanyak atau voting.
Nah, kita dalam lobby ini yang sedang berlangsung.
Kita masih upayakan agar ada banyak pertemuan.
Tinggal dua lagi yang belum terselesaikan.
Harus ada take and give, saling memberi dan menerima.
Saling mengalah dan saling membantu gitu.
Dalam persoalan ini.
Karena tiga hal sudah selesai.
Dan formulasi penghitungan suara menjadi kursi ini yang belum.
Bang Viva, apakah tidak khawatir PAN
Kalau kemudian kukuh dengan pemilihannya seperti itu.
Maka ini berlainan pilihannya dengan koalisi pemerintahan begitu.
Dan banyak pihak yang menyebut konsekuensinya ini bisa akan ada konsekuensi tersendiri.
Bagi PAN jika tidak seirama.
Sama dengan koalisi partai pemerintahan.
Ya, jadi gini, kita berbicara soal membangun sistem kepartaian di Indonesia.
Membangun sistem presidensial, pemerintahan presidensial yang efektif dan efisien.
Membangun soal tata kelola pemilu.
Kita telah membahas tiga undang-undang merevisi.
Undang-undang Pilpres, Undang-undang Penyelenggara Pemilu.
Dan undang-undang pemilu anggota DPR, DPD, dan DPRD.
Yang kedua, masing-masing partai.
Itu mempunyai ideologi politik dan mempunyai basis konstituen sendiri-sendiri.
Nah, beberapa partai yang berbeda ideologi dan berbeda basis konstituen itu bergabung menjadi satu.
Menjadi partai politik pendukung pemerintah.
Jadi partai politik pendukung pemerintah itu adalah merupakan bagian dari satu kesatuan.
Tetapi masing-masing partai politik tentunya.
Berdasarkan kepada kepentingan subjektifnya juga punya kepentingan masing-masing.
Tetapi PAN berkeyakinan pandangan politik PAN seperti itu adalah dalam rangka.
Untuk membangun sistem kepartian yang demokratis.
Untuk membangun demokrasi di Indonesia.
Agar jalannya pembangunan ini bisa berjalan dengan bagus.
Membangun pemilu yang punya integritas.
Jadi ada dua hal yang mungkin berbeda.
Saya rasa itu adalah merupakan bagian dari demokrasi.
Kami serahkan sepenuhnya hal-hal yang berkaitan dengan mekanisme pandangan politik partai ini kepada pemerintah.
Bagaimana sebaiknya kami.
Oke, artinya PAN siap dengan segala konsekuensinya mempertahankan pandangan terkait dengan RUU pemilu ini.
Terima kasih Bang Viva, selamat bersidang lagi.
Kita nantikan masyarakat Indonesia tentang keputusan dalam RUU Pemilu tidak molor lagi begitu ya.
Terima kasih Bang Viva.
Nanti kita akan lanjutkan lagi dialog malam hari ini dengan Mbak Titi dan juga Mas Eko.
Kami masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Ya, opsi yang mengerucut kini adalah opsi A dan opsi B.
Garis bawah dari opsi A, opsi B di paripurna tentang RUU Pemilu ini adalah.
Bahwa opsi A mengusung presidensial threshold 20 atau 25%.
Sementara opsi B adalah tanpa ambang batas atau yang sering disebut begitu di berbagai pemberitaan 0%.
Tetapi Mbak yang berkembang sekarang Mbak Titi, ini Mbak Titi yang juga tadi memantau di Paripurna.
Perdebatannya rupanya sejak awal dalam soal pandangan fraksi.
Itu lebih kepada mekanisme pengambilan suara untuk malam ini.
Jadi belum bicara opsi A, opsi B dulu ini.
Ataukah voting sementara sekarang sudah banyak yang dari berbagai yang mengusung tanpa ambang batas begitu.
Tidak layak ini voting karena pilihannya salah satunya inkonstitusional.
Jadi tidak bisa.
Menurut Mbak Titi bagaimana yang berkembang saat ini?
Pembahasan tadi laporan ketua pansus kan juga sudah mengatakan.
Pembahasan RUU Pemilu selama kurang lebih 9 bulan ini sudah menyelenggarakan rapat-rapat 67 kali katanya.
Nah, tapi kan lima isu krusial ini kalau kita lihat dari lima ini yang belum selesai cuma dua.
Presidensial threshold dan satu lagi metode konversi suara menjadi kursi.
Metode konversi suara jadi kursi pun ada perbedaan.
Memang yang paling menonjol adalah presidensial threshold.
Karena metode konversi suara jadi kursi tidak dihubungkan dengan konstitusionalitas statusnya.
Jadi semua pihak memang punya posisi berbeda.
Tapi mereka tidak membicarakan soal konstitusionalitasnya.
Argumennya lebih pada keragaman politik.
Mau yang mana, mau yang A atau yang B begitu ya.
Presidensial threshold sangat fundamental.
Jadi akan lucu dan kemudian menjadi stigma tersendiri di mata publik.
Kalau ada partai yang bicara soal isu konstitusionalitas, tiba tiba dia bicara titik temu di angka.
Padahal awal argumentasinya adalah ini tidak konstitusional.
Mestinya kalau sesuatu yang tidak konstitusional tidak lagi bicara soal titik temu angka diturunkan pada mau berapa.
Ini beda dengan sebelumnya.
Karena bicaranya di sini bukan lagi soal besaran.
Soal bahasan musyawarah kan kalau pertemuannya antara konstitusional dan tidak konstitusional.
Musyawarah kan diharapkan pada ujungnya.
Apakah kemudian diharapkan kelompok yang ingin threshold?
Semua beranggapan perlu ada threshold gitu.
Dan kalaupun tidak, ya tidak sama sekali.
Tapi memusyawarakan ini kalau tarikannya soal konstitusionalitas, tidak mungkin ditarik kembali partai yang sudah menyatakan ketentuan threshold ini sebagai ketentuan yang inkonstitusional gitu.
Jadi ini yang kemudian.
Maksudnya sudah tidak pas lagi di musyawarahkan di voting, artinya harusnya sudah otomatis tidak ada.
Karena argumennya itu soal basis konstitusionalitas begitu.
Itu lompatan pikiran menurut anda?
Itu bukan lagi lompatan pikiran, itu logical fallacy ya.
Jadi kesalahan logika berpikir begitu.
Ini juga presiden yang tidak baik bagi publik.
Karena satu sisi dia mengatakan inkonstitusional, tapi dia mengambil keputusan yang inkonstitusional dengan alasan menemukan titik temu begitu.
Jadi kalau dilihat dari argumentasi, kalau kita lihat tadi tiga fraksi kan ngotot sekali itu inkonstitusional.
Demokrat, Gerindra dan PKS.
Tapi tadi Pak Dedy sudah menyatakan konsisten.
Nah, sekarang saya tanya ke pihak dari istana dulu, pemerintah terlebih dahulu.
Kalau sebelumnya kan bicara tadi ya soal konstitusional inkonstitusional.
Tapi kalau kemudian yang dipermasalahkan basis konstitusional tadi seperti kata Mbak Titi, bagaimana ini?
Melihatnya sebenarnya sederhana.
Ini sebuah produk undang undang yang nanti akan dihasilkan.
Yang kaitannya erat kaitannya dengan kepentingan mereka yang membahas gitu.
Nah, di situlah letaknya.
Kita ambil contoh aja tadi satu yang soal formula ya.
Kalau Anda jeli misalnya sekarang, misalnya kayak Mbak Titi ini.
Pakai aja data lama.
Simulasikan dengan dua formula itu.
Pasti kepentingannya akan berbeda.
Hasilnya akan berbeda.
maksudnya seperti apa
Kalau partai saya di satu daerah ya.
Kalau partai saya di satu daerah.
Kemarin dapat satu kursi.
Tapi kalau kemudian dengan sistem yang baru.
Ya, yang baru misalnya.
Disimulasi ternyata kemudian nggak jadi gitu.
Jadi nggak dapat gitu loh.
Nah, ini pasti sudah terjadi simulasi simulasi semacam itu.
Sehingga kemudian masing masing partai akan ada pada pilihan mempertahankan kepentingannya.
Itu satu.
Itu yang soal metode konversi suara ya.
Saya pernah bicara di sini waktu itu dengan ada Perludem juga.
Bahwa saya melihat ini persoalan kepentingan.
Karena kuota hari ini, ya satu, saya ingin ke situ lagi.
Kuota hari ini nggak jelas.
Batasan perolehan suaranya.
Ketika nanti ini serentak ya.
Ketika sementara kemudian pilihan legislatif itu prakteknya one man one vote.
Ketika milih partai dan sebagainya.
Tapi ketika dikonversi ke dalam suara.
Partai pendukung pemerintah kemarin.
Sehingga harus ke sana kemari menarik.
Ini menarik itu sehingga kemudian supaya kemudian dukungan pemerintah menjadi kuat.
Ini yang soal kepentingan.
Satu hal.
Satu hal ya.
Sehingga kemudian apa?
Tadi menyangkut soal presidensial threshold.
Menurut saya juga artinya begini.
Landasan pemerintah juga konstitusional.
Coba dibaca di dalam konsideran ya.
Keinginan untuk membentuk pemerintahan yang efektif.
Dengan basis dukungan politik yang kuat.
Itu ada di dalam Undang Undang Dasar.
Nah, di situlah kemudian.
Apa yang terjadi sekarang ini sebetulnya?
Sejak zaman, nggak usah zaman Pak Jokowi JK.
Zaman Pak SBY pun.
Beda tapi Pak.
Bukan, bukan itu.
Yang saya maksudkan bukan situ ya.
Konteks di dalam politik kita.
Yang terjadi adalah sistem parlementarisasi presidensialisme.
Sistem parliamentarasi presidensialisme.
Produk pemilu itu.
Parlemen yang tidak seimbang dengan.
Ya intinya harus kuat lah ya presiden.
Itulah yang terjadi.
Ini terjadi dalam.
Pemerintahan Pak Jokowi JK juga.
Dalam satu tahun pertama.
Pasangan ini dipilih oleh.
Situasi yang hampir setahun.
Itu pernah dialami juga oleh Pak SBY.
Terjadi parlamentarisasi presidensialisme.
Nah, sehingga produk-produk undang-undang.
Kebijakan dan sebagainya.
Padahal di dalam sistem undang undang kita.
itu secara substansi ya ini mas eko ya
Kebijakan itu harus di.
Apa nggak bisa dilakukan oleh pemerintah sendiri?
Ada persetujuan DPR.
Mendapat persetujuan dan sebagainya.
Di situlah kemudian pentingnya.
Pemerintahan efektif itu mendapat dukungan politik yang kuat.
Tapi kalau pertanyaan kemudian soal.
Yang dimasalahkan adalah soal basis konstitusional.
Kalau kita merujuk ke.
Threshold pemilu yang lalu.
Kan ingin lebih memperkuat dukungan.
Karena ada problem di pemilu yang lalu.
Tidak mengubah peta apa pun.
Kalau alasannya ke sana.
Yang kedua adalah.
Kalau bicara power.
karena kita bicara dua ribu sembilan belas
Tapi threshold yang dirujuk.
Kekuatan politik yang dirujuk.
Adalah kekuatan politik pada masa lampau.
Yaitu kekuatan politik pemilu sebelumnya.
bicaranya mau ngambil kesana gitu ya
Bagaimana mengkonsolidasi kekuatan politik.
Tapi kemudian yang dirujuk adalah kekuatan politik pada masa lampau itu.
Memang ada ketentuan bahwa yang akan diambil itu adalah pemilu sebelumnya itu sudah tertulis.
Draft di dalam RUU Pemilu.
Hasil pemilu periode sebelumnya.
Walaupun kemudian tadi diperdebatkan.
Periode sebelumnya yang mana?
dua ribu empat dua ribu sembilan atau dua ribu empat belas
Kalau Nasdem kan bicara 2014.
Sebenarnya upaya untuk memperkuat presidensialisme itu kan harus dilakukan dari hulu ke hilir.
Termasuk juga bicara tentang sistem kepartaian, sistem pemilu dan seterusnya.
Tapi sayangnya di sini kita sekali lagi.
Desain pemilu serentak sendiri adalah rekayasa.
Engineering kalau di bahasa Indonesia kan rekayasa kayak gimana.
Electoral engineering untuk memperkuat presidensialisme.
Jadi itu sendiri merupakan sudah wadah untuk memperkuat presidensialisme.
Nah, jangan kemudian kita menariknya pada kekuatan politik pada masa lampau.
Jadi ambang batas yang akan digunakan yang mana nih, Pak?
Apa benar yang lalu 2014?
Kalau itu digunakan seperti yang Mbak Titi katakan.
Ini kan logikanya akan terjadi kekacauan konstitusi, kekacauan berlogika.
Karena 2019 kan konstelasi politik akan sangat berbeda.
Bisa partai-partai yang tadi suaranya banyak bisa tambah.
Bisa sebaliknya juga.
Bisa partai-partai bawah dan menengah meningkat ke atas.
Dan keadaan real saat itu adalah sesuai dengan perhitungan suara 2019.
Kalau dipakai 2014, 2009 atau yang sebelumnya.
Ini bagaimana logikanya gimana, Pak?
Jadi saya perlu penjelasan nih.
Ya, logikanya begini.
Harus memberikan masukan kepada masyarakat.
Tapi sering kali memang itu disampaikan oleh Pak Didi kalau bicara tentang.
Pemilu 2014 presiden juga batasannya adalah hasil pileg yang terpisah.
Karena memang kondisinya terpisah ya.
Untuk tahun ini.
Untuk apa? Pemilu serentak ini.
Ini kan sesuatu yang kemudian antara pemerintah DPR mengambil sebuah konsensus nasional kan.
Apa yang dilakukan ini ada konsensus nasional.
Jadi kalau itu terjadi.
Nah, kemudian titik mengambilnya konteksnya pemilu yang lalu.
Nah, itulah konsensus nasional gitu, konsensus politik.
Kalau konsensus kan sudah sepakat semuanya.
Ini masalahnya kan belum sepakat, Pak.
Yang pasti tidak adil. Makanya ini nanti
Partai yang 2014 kursinya banyak pasti diuntungkan.
Partai-partai baru bagaimana, Pak?
Jadi nggak punya peluang semua.
kalau bilang soal diuntungkan dan nggak diuntungkan
Jadi belum ada konsensus saya kira.
Partai besar juga merasa.
Tidak ada konsensus karena orang mencari dasarnya yang mana.
Secara akal sehat.
Kita berbicara sebelum konsensusnya tercapai.
Begitu ini belum tercapai.
Nah, tapi ketika itu kemudian.
Ini bagian dari membicarakan konsensus itu.
Begitu loh Mas Eko.
Nah, itu akan diambil dari kalau dari pemilu sebelumnya.
Maka akan ada salah satunya yang juga sering disebutkan.
Ketidakadilan bagi partai partai yang baru ikut pemilu misalnya.
Dan mereka sudah lolos.
Dan menjadi peserta pemilu.
Nah, ketika mereka ikut.
Kalau diacu pada pemilu sebelumnya.
Posisi partai partai baru ini akan seperti apa kemudian?
Ada ketidakadilan dalam pelaksanaan pemilu itu.
Enggak, artinya bukan.
Di dalam pemilu kan selalu menggunakan asas itu.
Bahwa ketentuan untuk partai ini berlaga di dalam pilpres yang akan datang.
Nah, mereka harus sudah punya apa istilahnya aset politik sebelumnya.
Nah, itulah suara itu.
Nah, tapi kalau kemudian startingnya sama.
Profesionalitasnya di mana?
Artinya mereka bisa bergabung.
Mereka bisa bergabung.
Tetap bisa bergabung mengikut pemilunya.
Tetapi Oh, bisa aja.
Kalau pemilunya kan nggak dilarang mereka.
Tapi mereka merasa kalau kemudian sebagai peserta baru ya mereka bergabung.
Ya nggak adil.
Kalau diharuskan bergabung, mereka punya independensi harusnya.
Karena serentak harusnya semua dari nol lagi dimulai.
Yang benar logikanya Kalau harus bergabung pasti akan cenderung bergabung. Kalau disebut tadi proporsional tadi
Yang kuat. Ini kan nggak adil seolah ditarik ke satu kekuatan politik yang paling kuat saat ini. Ini kan jadi nggak fair. Dan padahal kekuatan yang dikatakan.

Istana dan juga dari Partai Demokrat. Tadi kan Pak Eko sempat sebut.
Kan bahwa untuk mencalonkan mestinya partai punya modalitas ya yang bisa digunakan. Makanya dirujuk perolehan kursi dan juga suara hasil pemilu legislatif. Sebenarnya untuk mencalonkan presiden, modalitas yang harus dimiliki partai
akan lebih kuat dibanding dua ribu empat belas
Peserta pemilu di Indonesia itu Paling salah satu yang paling sulit di dunia. Syaratnya luar biasa ketat. Sudah.
Kepengurusan di 100% provinsi, 75% kabupaten kota, 50% kecamatan seluruh Indonesia. Keanggotaan 1.000 per kabupaten kota.
Atau 1 per 1000. Itu modalitas aset yang sangat luar biasa. Itulah sebenarnya prasyarat yang kalau kita mau sebut ambang batas. Ambang
karena dua ribu sembilan belas lah baru ketahuan
Jadi peserta pemilu dulu. Dan syarat untuk menjadi peserta pemilu itu beratnya.
baik nanti kita lanjutkan lagi ulasannya setelah jeda berikut tetap lagi di cnn indonesia prime news
Melihat juga dari aspek kemanfaatan.
Bagi kualitas pemilu 2019.
Satu, RUU pemilu ini sudah terlambat disahkan.
Sekarang sudah mau akhir Juli.
Sementara 2019 pemilunya.
Serentak. Mestinya RUU Pemilu.
Yang sudah terlambat ini ketika disahkan.
KPU tidak boleh diganggu.
Dengan gugatan-gugatan hukum.
Yang bisa mempengaruhi kinerja mereka.
Ketika ada dua pilihan.
Antara satu pembuat kebijakan membuat.
Kebijakan yang bersahabat.
Dengan penyelenggara pemilu.
Yang bisa diterima, maka kenapa ini yang tidak
Dipilih. Sehingga penyelenggara pemilu itu.
Bisa berkonsentrasi menyiapkan.
Pemilu serentak yang baru pertama kali.
Akan kita selenggarakan dalam sejarah Indonesia.
Bisa dibayangkan. Jadi ini sangat mengganggu KPU.
Sebenarnya menurut Anda? Ada beberapa pasal.
Yang sudah sangat akan mengganggu KPU.
Misal satu, sekarang ada ketentuan.
Bahwa partai politik yang sudah pernah.
Diverifikasi dengan syarat yang sama.
Menjadi peserta pemilu tidak perlu.
Diverifikasi lagi. Beberapa partai.
Baru sudah bilang kita akan pergi ke MK.
Gugat pasal ini. Karena presidennya.
Di 2014 itu yang pertama.
Yang kedua, kalau ada.
Presidensial threshold berapapun angkanya.
Beberapa kelompok, tidak hanya partai.
Politik, pegiat pemilu, pegiat.
HTN-han itu sudah.
Mengatakan kita akan pergi ke Mahkamah Konstitusi.
Bukan untuk kepentingan kelompok.
Elit tertentu, tapi karena kita berdiskusi.
Kenapa tidak kemudian?
Kita beri ruang kepada KPU.
Untuk menyelenggarakan pemilu 2019.
Ini dengan baik tanpa.
Gugatan-gugatan atau gangguan-gangguan hukum.
Apalagi RUU pemilu ini sudah sangat terlambat.
MK bilang pemilu.
Serentaknya diputuskan kan Januari 2014.

Agar ada waktu yang cukup.
Untuk menyiapkan aturan.
Hukum karena kita harus beradaptasi.
Hukum yang baru yang namanya pemilu serentak.
Ini kita serba injury time.
Bahas tiga substansi undang-undang. Padahal waktunya sudah 5 tahun ya.
Betul. Ya, hampir 5 tahun lah ya.
Yang sebelumnya tersebar di tiga undang-undang.
Berbeda dijadikan satu, dibahas.
9 bulan. Karena apa? Karena terlambat gitu.
Legislasinya baru 2016.
Diserahkan ke DPR baru Oktober.
Mungkin pemerintah sudah yakin.
Akan menang di MK kali.
Karena yakin dengan soal konstitusional.
Iya tentu kan. Artinya.
Itu ada di dalam.
Konsideran RUU ini.
Nah, kalau soal kemudian.
Ada pihak atau.
Partai politik misalnya yang mau menggugat.
Ya tentu ini bagian dari.
Nah, itu saya kira apa?
tidak menjadi pertimbangan
Bahwa KPU nanti kerjanya malah akan.
Itulah yang kemudian.
Concern tentu kita bersama.
Pemilu ini tidak.
Meskipun dengan draft yang.
Akan diputuskan malam hari ini.
Langkah-langkah mereka menurut saya.
Sudah bisa mulai.
Mempersiapkan ya hal-hal yang.
Yang lain yang sudah disepakati walaupun belum diketok palu.
Seiring ya. Artinya tidak kemudian.
Startingnya menunggu itu di.
Menjadi undang-undang baru kemudian.
Mereka akan mulai. Nah, ini.
Tentu tugas tambahan.
Dari KPU untuk.
Mensiasati strategi supaya tidak.
Dilihat pada sampai malam hari ini.
Ini kan masih.
Skors dan sangat.
Lama rupanya skornya, awalnya kan hanya 2 jam saja.
Tapi kemudian sampai jam saat ini hampir pukul 9 belum juga dimulai.
Sepertinya ini akan ada informasi kami terima.
Alot sekali karena ada yang memaksakan langsung saja voting.
Tapi bagaimana sikap Demokrat kalau misalnya kemudian voting yang memang.
Harus yang diambil sebagai.
Cara untuk mengambil keputusan.
Saya kira kita terus akan melakukan.
Jadi voting ini kalau bisa dihindarin karena menurut hemat kami.
Ya jelas bertentangan dengan konstitusi.
Apa yang masih membuat yakin Partai Demokrat atau fraksi Demokrat di DPR?
Bahwa dengan melakukan lobby-lobby ini masih bisa jalan karena kan sudah ada banyak waktu juga lobby-lobby sudah dilakukan.
Semenjak dari pansus sudah berjalan dan cukup.
Alot sekali, bahkan sampai dibentuk paket dan lain sebagainya.
Di paripurna ini apalagi mau dilobi lagi?
Namanya kan usaha kita lakukan ya, usaha terbaik yang konstitusional.
Karena dan kita menyayangkan juga andai pihak pemerintah.
Dalam hari ini kan jelas putusan MK nih, kalau nggak dipatuhi bagaimana?
Apakah pemerintah yakin bahwa MK itu akan bertentangan dengan putusan sebelumnya kan?
Kalau berpikiran demikian kan jadi absurd juga, jadi aneh juga.
Jadi menurut hemat saya pihak pemerintah harus memberikan contoh yang baik juga mematuhi konstitusi ya putusan MK.
Sehingga kalau ini kan rakyat akan hormat juga pada apa yang dilakukan pemerintah.
Karena kalau pemerintah bertentangan dengan putusan ini.
Ini kalau sudah disebut pemerintah tidak mematuhi putusan MK bagaimana ini Mas Eko?
Kenapa? Pasti.
Itu sudah dilakukan terutama oleh Depdagri ya, kajian terhadap putusan itu gitu loh.
Nah, itu tentu sudah berdasarkan kajian ya. Saya kira itu.
Jadi bukan berarti tidak mematuhi putusan MK di situ ya?
Karena memang dalam putusan MK terkait dengan yang disebutkan adalah tentang keserentakan.
Sebuah keyakinan dan persepsi ya.
Sehingga nanti apakah itu persepsi benar atau tidak?
Kemudian ada pada langkah uji materi itu tadi.
Oke, dalam rapat paripurna tadi juga ketika pandangan fraksi ada salah satu anggota fraksi dari koalisi pemerintahan.
Begitu dari fraksi Partai Nasdem yang mengutarakan cukup keras begitu ya.
Tadi kita sama-sama lihat Mbak Titi mengatakan bahwa sudah jangan bicara soal konstitusional atau inkonstitusional.
Tapi putuskan saja ini siapa yang akan menang voting, kurang lebih seperti itu.
Nah, bagaimana Anda melihat ini?
Artinya udah jangan bahas lagi.
Itu mungkin benar, apakah mungkin benar?
Supaya tidak mundur lagi pembahasannya ke belakang.
Karena itu kan soal yang sudah dilewati.
Sekarang tinggal kalau memang Anda setuju opsi B silakan.
Yang kami setuju opsi A silakan.
Tinggal voting aja.
Itu bagaimana Anda melihat ini?
Ya, karena kan peta kalau kita hubungkan dengan kepemilikan kursi di DPR sudah bisa kita baca.
Kalau kita voting, kalau di voting maka yang memilih opsi A itu kan akan lebih banyak.
Jadi percaya diri maksudnya?
Ya itu kalau kita lihat kan yang menyampaikan tadi Pak Taufikul Hadi ya dari Nasdem.
Tapi saya kira begini, apa namanya, ketika bicara soal, nggak usah lagi nih ngomong inkonstitusionalitas atau konstitusionalitas.
Maka kan tidak ada ruang lagi untuk bicara.
Yang namanya sekian persentase kursi atau sekian persentase suara.
Tapi kalau yang diputuskan itu ada syarat perolehan kursi atau perolehan suara, maka kan itu akan ada upaya hukum ke depan.
Tapi setidaknya syarat itu sudah ada gitu.
Nah, selain kalau syarat itu tidak ada.
Kalau syarat itu tidak ada kan nggak mungkin diada-adakan gitu.
Jadi voting ini akan memuluskan untuk mengadakan itu.
Sementara dari sisi peta sekarang ini kalau kita lihat.
Kan posisinya itu yang sudah pasti 5 gitu ya.
PDIP, Golkar, Nasdem, P3 dan juga Hanura.
Bahkan ini luar biasa nih, kalau untuk kepentingan partai politik anggota dewan rajin semua.
Dari 560 yang hadir 500.
Luar biasa ya.
dua puluh enam yang tidak hadir
Karena memang ada seruan dari semua partai agar jangan ada yang bolos.
Nah, mudah-mudahan ini konstan gitu ya kinerja ini dipertunjukkan.
Kita akan lihat lagi pernyataan lebih lengkap.
Apa yang disampaikan oleh anggota DPR dari fraksi Partai Nasdem terkait dengan hal ini? Amar putusan MK tidak.
Membatalkan pasal 9 tentang ambang batas presiden threshold 20%. Fraksi sudah dapat Ini harus kita ingat selalu. Yang ditegaskan dalam pasal ini adalah terkait dengan keserentakan pemilu ini. Jadi jangan sekali-sekali kalau kita tidak paham, kita berbicara dan menafsirkan sendiri tentang masalah institusi.
Yang kedua harus diingat.
Semua fraksi terlibat di dalam pembahasan undang-undang ini.
Kalau kemudian sekarang berbeda berbicara.
Saya yakin fraksi tersebut barangkali tidak pernah masuk.
Ini penyakit selalu yang kita harus hadapi.
Di tempat kita ini.
Karena itulah bicara yang benar.
Masalah demokrasi, prinsip demokrasi itu tidak perlu kita bicarakan di sini lagi.
Demokrasi itu adalah apabila kita telah sepakat, kita setuju semua, itu demokrasi.
Jangan kemudian kita putusan begini, kemudian kita berbeda di belakang.
Itu adalah pencuri namanya.
Ingatkan kepada pimpinan.
Kita telah memiliki sejumlah alternatif di sini.
Ini adalah kesepakatan yang dibuat oleh pansus.
Sekarang kita putuskan.
Tidak ada yang tidak konstitusional kalau tidak.
Tidak ada di sini.
Kalau memang kita tidak setuju, kita bawa ke MK.
Kita JR, tidak ada masalah.
Ya, itu kurang lebih pernyataan dari Taufikul Hadi yang sempat kami.
Saya kira dia yang keliru.
Dari awal Demokrat jelas tidak ingin ada ambang batas di dalam syarat pemilihan presiden ya.
Jelas, dia menafsirkan sendiri.
Makanya sikap kami sampai sekarang demikian karena dari awal kita konsisten.
Bahwa tidak perlu ada ambang batas karena pemilu mana yang jadi dasar.
Kalau pemilu lalu kan ibarat kalau kita beli karcis ini ya.
Naik kereta api, karcis yang udah disobek kita pakai lagi.
Logikanya bagaimana masa dipakai karcis yang udah disobek?
Di awal tadi disampaikan juga bahwa ingat putusan MK itu tidak pernah membatalkan pasal 9 tentang.
Saya kira kalau dibaca lengkap tidak demikian.
Bagaimana yang dibaca lengkap dari Pak Dino?
Karena pemilu serentak.
Tidak ada ambang batas.
Tidak ada membatasi, itu sangat logis sekali apa yang dilakukan.
Oh, itu menjadi tafsir sendiri ya?
Bukan tapi sendiri, memang demikian penafsirannya.
Tanpa putusan MK pun andai tidak ada, logika akal sehat mengatakan ini pemilu serentak.
Tetap ke sana ini ya.
Yang sudah disobek dipakai lagi untuk nonton sepak bola.
Mas Eko bisa menerima analogi ini tadi?
Seperti misalnya karcis sepak bola yang sudah dipakai.
atau karcis kereta
Karcis kereta yang sudah sobek kok pakai naik kereta lagi begitu.
Kita kan melaksanakan dan mendasarkan pada keinginan terjadinya pemilu serentak yang pada tahun ini.
Pada tahun 2019 ini ya.
Nah, ini kan perlu ada sebuah konsensus politik.
Nah, itulah yang kemudian diputuskan sekarang ini.
Yang akan diputuskan sekarang ini.
Belum diputuskan ya.
Itulah yang kemudian akan menjadi starting.
Nah, artinya kalau
kalau tidak tercapai konsensus itu bagaimana
Karena disebut masih ada yang inkonstitusional tadi.
Kalau tidak tercapai kesepakatan itu bagaimana?
Karena satu pihak meyakini.
Mekanisme di Dewan Pak Didit.
Paham sekali pasti akan ada terjadi voting sebagai jalan terakhir ya. Nah,
Tapi tadi dimasalahkan votingnya tadi pilihannya.
Yang satu inkonstitusional.
Tadi disebutnya seperti itu.
Sehingga itu perlu misalnya ada wadah atau lembaga uji materi.
Yaitu di MK.
Ya, kita berharap tentu RUU pemilu ini mau tidak mau harus ada kepastian hukum.
Bisa dibayangkan event politik yang maha penting bagi perjalanan konsolidasi demokrasi kita di 2019.
Dihantui oleh keterlambatan produk infrastruktur hukumnya.
Jadi demokrasi itu memerlukan infrastruktur hukum.
Dan sayangnya 2019 belum apa-apa yang menjadi tonggak penting demokrasi kita.
Ruu pemilunya tarik ulur, injury time, dan terlambat disahkan.
Terlambat disahkannya ini karena ada memang peraturan yang membingungkan.
Atau sebenarnya sudah ada peraturan yang jelas?
Cuman tarik menarik kepentingannya yang kuat.
nah itu dia
Karena tarik menarik.
Dan keterlambatan kita, kegagapan kita dalam melakukan konsolidasi politik.
Dan mesti ini harus diakhiri.
Agar satu, kepercayaan publik terhadap proses politik yang berlangsung itu akan tetap baik.
Yang kedua, penyelenggara pemilu bisa mempersiapkan segala sesuatunya.
Sehingga pemilu yang jurdil, demokratis, dan juga konstitusional itu kita akan yakini akan kita dapatkan di 2024.
Jika memang kondisinya tetap seperti ini, kita akan nanti melihat lagi bagaimana perkembangan di gedung DPR.
Kami untuk malam hari ini rampung.
Ruu Pemilu malam ini akan selesai atau rampung begitu.
Ini juga masih terus menjadi tanda tanya begitu Pak Didi ya.
Tapi kita berharap semuanya bisa benar-benar rampung.
Besok pagi kita bisa mendengar kabar.
Oh, sudah ditentukan begitu.
Tapi nggak tahu lagi kalau ada uji materi lagi.
Sementara saya ucapkan terima kasih Pak Didi.
Terima kasih juga Mbak Titi dan juga Mas Eko.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News malam ini.
Kami masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.